Kalian ini kasih hukuman.
Gara-gara dia nih.
Enggak, aku jadi cuma begini. Dan masih tebel nih. Makanya. Di amat tahu. Nah, itu ada sebelah Haikal.
Gimana kalau kita kerjain aja sih Haikal? Biar hilang.
Keren. Biar rasain tuh si.
Ada kadal, ada buaya. Siapa yang lempar sendal ke muka saya?
Sobri, Lukman, Indra kembali ke tempat.
Tanpa perlu ditanya lagi, tanpa perlu kalian mengaku, Ustadz Musa yang mulia dasantun sudah.
Dapat mengetahui bahwa ini pasti perbuatan kalian. Kalian tahu nggak? Ini sendal selain.
Sakit kena muka. Bau cumi.
Enak dong, enak dong. Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau kasih kalian hukuman. Kalian bersihkan semua.
Halaman masjid ini dari timur ke barat, selatan ke utara, tak juga aku dapatkan.
Kenapa jadi nyanyi? Kenapa saya jadi nyanyi? Astagfirullah. Kalian bersihkan sebersih-bersihnya sampai dengan kinclong ubin lantai masjid.
Sampai gimana caranya tuh ya, Ustadz Musa yang mulai dari satu ini bisa ngaca, bisa melihat ketampanan Ustadz Musa ini.
Dari ubin lantai masjid ini.
Laksanakan. Ustadz mau dulu.
Anak-anakku sekalian, ingat salah satu cara yang diajarkan oleh Rasulullah kepada kita.
Agar kita semua saling mencintai adalah saling memberi hadiah.
Rasulullah SAW bersabda, saling memberi hadiahlah di antara kalian.
Maka akan terjalin saling cinta di antara kalian.
Kayaknya kita mesti tukar hadiah deh.
Bener tuh, Kak, supaya kita tidak saling membenci.
Makanya kalau nggak mau dibenci, jangan berisik.
Ya Ustadz Musa.
Apa ada yang mau menambahkan barangkali Ustadz?
Sebenarnya saya ingin minta izin sama semua santri dan santriwati yang ada di sini.
Kalau saya sedang ada urusan mendadak.
Mendadak, jadi sepertinya saya harus meninggalkan pesantren Kunanta yang sudah sangat saya cintai ini.
Ustazah.
Ustazah, aku pamit mendadak. Iya.
Iya, Ustazah Bella, kan kita semua pasti jadi ikut sedih ya.
Dengarnya juga, ya Allah, kok cepet banget sih.
Kita jadi kesepian nanti.
Ustazah, kita semua sedih, Ustazah.
Ustazah sedih.
Tuh kan, tuh lihat tuh. Semuanya pada.
Sudah, sudah, sudah.
Sudah. Mudah-mudahan kita semua harus mendukung dan memberikan dorongan kepada beliau agar selalu semangat.
Gara-gara Haikal kita jadi kayak gini.
Tapi kalau kamu nggak lempar sendalnya tuh Haikal, pasti kita nggak bakal dihukum kayak gini.
Lagian kamu ngapain sih?
Pakai lempar sendal segala.
Kan kita jadi kena hukum capek nih.
Udah nggak usah berisik.
Kerjain aja deh.
Iya, tapi ini Irama jangan sini juga.
Jangan nyiram ke aku juga kali. Nih, rasa nih.
Eh, kalian dikasih hukuman.
Eh.
Kalian ini kasih hukuman.
Bukannya bersih-bersih malah main air.
Indra, Lukman, awas kalian ya.
Jadi kita mau memberi hadiah apa buat Ustazah Bella?
Kita kasih sapu tangan aja.
Tapi kalau kau ada pendapat yang lain?
Para santriwati sekalian.
Diingat lagi, sebelum makan jangan lupa baca doa.
Nanti ketika makan jangan ada yang ngop.
Kalau ada pertanyaan sebelum makan silakan.
Jadi begini, Pak Ustadz.
Aku dan si Ayu mau keluar pesantren sebentar.
Boleh atau tidak?
Oh, kalau itu sih udah pasti.
Kan udah jelas peraturannya.
Untuk seluruh santriwan maupun santriwati di pondok pesantren Kunanta dilarang keras.
Untuk keluar dari pondok pesantren kecuali.
Dalam kondisi darurat dan menyangkut kepentingan banyak pihak.
Dan itu pun hanya ada waktu 20 menit.
Lebih dari itu nggak boleh masuk.
Ya, boleh dong.
Kita kan mau kasih hadiah ke Ustazah Bella.
Buat Ustazah Bella.
Ya boleh dong.
Kapan mau pergi dari pesantren?
Secepatnya kalau bisa.
Iya kan Ustaz Ridwan? Boleh ya?
Jangan lama-lama ya.
Lebih baik sekarang kalian baca doa dulu sebelum makan ya.
Ya, ada apa, Haikal?
Beli kertas kopi.
Olahraga di atas balai gak boleh.
Udah jelas peraturannya.
Nggak bohong kan kertas kopinya buat bungkus kado Ustazah Bella.
Kan mau perpisahan.
tunggu sebentar ya
Ah.
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
Bye.
Ini kertasnya kamu kasih ke Pak Srikiti.
Lah, lah.
Ini duitnya buat apa?
Oh iya, Ustadz belum jelasin ya.
Kertas kado juga ya.
Udah diem diem aja ya.
Bawa perahu, bawa meriam.
Udah tahu diem-diem.
Kok belum jalan?
Jadi gak nih?
Nama orang main ganti-ganti aja.
Kalian aja panggil positi.
Sembarangan banget mau manggil.
Eh, Haikal, Dodot.
Kita pada mau keluar.
ini surat sakti
Kalau ini palsu, ini hurufnya pada jatuh.
Emang bisa jatuh ke bawah ya?
Kalau ketawa jangan melebar-lebar.
Tadi kertas pada masuk.
Untung kertas yang masuk.
Coba kalau kapal.
Udah dah, begini aja.
Kalian berdua saya kasih izin.
Tapi ingat, cuma 30 menit.
ingat tiga puluh menit
30 menit.
Makasih Pak Srikiti.
Bocah ada aja.
Bocah ya.
Pada ngagetin aja.
Kalau saya jantungan bagaimana?
Makanya nih ya, besok-besok kalau menegur orang kudu salam dulu.
Pak, saya buru-buru.
Buru-buru mau ke mana?
Catatan belanjanya positif.
Waduh, kena lagi.
Gue dibohongin sama bocah.
Biarin tak kalau balik.
Ada aja bocah ya.
aku mau ke rumah
gue mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah